Pertemuan Wali Kota Solo, Gibran Rakabuming dan mantan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan memantik reaksi PDIP.
Anies disebut-sebut melakukan trik untuk memecah belah PDIP.
Pertemuan Anies Gibran bahkan dianggap sebagai siasat agar Anies lebih dikenal publik.
Benarkah demikian? Kita akan berbincang dengan Ketua DPP PDIP, Said Abdullah, dan analis politik Universitas Al-Azhar, Ujang Komarudin.
Pak Said. Kang Ujang, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Elvira.
Baik, semoga dalam kondisi baik-baik hari ini, sehat selalu. Saya ke
Pak Said terlebih dahulu, ada batu di balik udang, kenapa begitu yakin?
Kemudian pertemuan ini tujuannya agar ada pihak yang dipecah belah, tujuan Pak Anies sampai ke sana.
Ini nggak terlalu jauh Pak Said, kenapa terlalu yakin ya?
Saya tidak dalam konteks yakin dan tidak yakin.
Saya tidak dalam konteks membuat tuduhan.
Bahwa dalam setiap pertemuan seorang calon presiden ada udang di balik batu, itu biasa saja kali.
Tidak ada sesuatu yang bisa dipermasalahkan.
Saya menganggapnya itu bukan sesuatu yang apa ya.
Ini bukan persoalan subjektif dan objektif.
Kalau dikatakan objektifnya ini silaturahim karena ada kerenggangan.
Selama ini kami tidak merasa bahwa kerenggangan itu terjadi.
Kalau kita ini menyatakan kemudian seakan-akan memecah belah PDP, konteks saya bukan itu.
Konteks saya adalah jika itu masuk ke persoalan Pilgub DKI, maka itu salah alamat.
Yang pertama, Gibran kader PDI Perjuangan.
Yang kedua, Anies tidak punya kapasitas itu.
Karena apa? Dia tidak punya partai politik.
Objektifnya kan seperti itu sebenarnya.
Kemudian berkembang sedemikian rupa dan Anies sampai memasukkan di medsosnya sendiri.
Itu artinya kan memang wajar saja bagi saya dia melakukan itu.
Namun jangan ada tricky.
Ketika kemudian melakukan statement, dia tetap aja membawa bawa soal pilpres.
Enggak, tidak ada pembicaraan soal pilpres.
Malah silaturahmi tidak usah kali dihubung-hubungkan dengan pilpres segala.
Nah, itulah yang kemudian yang menimbulkan, loh ada apa sesungguhnya?
Ini kan sebenarnya gerakan Anies ini kan dia tidak genuine digerakkan oleh dirinya.
Tapi digerakkan oleh pemoles kecantikan.
Supaya dia terlihat genuine, terlihat humble.
Ya, kita sama-sama tahu lah soal.
Kami tidak pernah merasa bahwa itu akan memecah belah, enggak.
Kecuali dia masuk kepada persoalan kontestasi pada pilgub.
Kan itu yang saya garis bawahi. Oke.
Poin saya sebenarnya itu.
Bukan soal silaturahim ini.
Saya ke Kang Ujang terlebih dahulu, Kang.
Menanggapi yang disampaikan Pak Said tadi, memang betul arahnya ke sana.
Atau ini terlalu jauh kah?
Memang betul silaturahmi.
Karena memang sudah ada pertanyaan.
Pernyataan juga dari Pak Anies terkait hal ini.
Kita simak dulu ya sebelum saya ke Kang Ujang.
Silaturahmi dengan Pak Wali Kota.
Alhamdulillah melihat Solo.
Desa Cerita rapi, bersih, tertib, mudah-mudahan.
Terus maju.
Nanti kita ngobrol santai aja ya.
setelah sedikit berat
Tidak ada yang khusus.
Nanti dah yang punya urusan pilpres.
Sekarang masih kita lagi silaturahmi.
Baik, kalau dalam politik biasanya tidak ada makan siang yang gratis.
Apakah betul ini tidak ada sarapan yang gratis, Kang Ujang?
Ya kan terkenal.
No freelance dalam politik.
Tapi kalau kita melihat konteksnya ya.
Yang dikatakan Bang Said ya tentu.
Beliau punya perspektif sendiri ya.
Saya sih melihatnya begini, ada kejadian yang menarik juga.
Partai Gerindra. Beberapa waktu yang lalu ketika Anies.
Sekretaris DPD Gerindra yang berfoto.
Dipanggil lah oleh Mahkamah Partai. Ini kan kejadian yang menurut saya ini lebih.
Klarifikasi oleh Mahkamah Partai. Nah, tapi di PDIP kan tidak, kelihatannya nggak dipanggil juga gitu ya.
Gibran katanya kalau dipanggil pun siap gitu. Kalau memang ditanya-tanya juga siap. Tapi kelihatannya kita
Lihat saja nanti apakah dipanggil atau tidak. Ya saya sih melihatnya konteksnya begini, kalau
Nah, tidak ada tuh. Jadi justru ini bagus. Kalau tidak ada bagus. Saya melihat bahwa konteksnya ya silaturahmi.
Romi, mungkin ya saya melihat bahwa Mas Gibran ini kan butuh pengalaman pengalaman banyak dari.
Berbagai macam kalangan. Dan itu termasuk ya Anies Baswedan yang dianggap ya dalam konteks transportasi.
Dianggap sukses, dianggap loh ya, ya Bang Said ya saya katakan. Nah, karena dianggap sukses ya mau belajar.
Jakarta ataupun Gibran diposisikan sebagai calon gubernur Jateng. Saya sih mendapat kabar bukan di
Jakarta, di Jateng. Kenapa? Kalau Jateng energi yang dikeluarkan tidak terlalu banyak. Tapi kalau di
Jakarta akan terlalu besar mengeluarkan energi.
Itu bagi PDIP. Nah, mungkin dalam konteks belajarnya itulah yang saya anggap positif, bersilaturahminya.
Positif, konteks belajarnya positif, lalu tadi belajar teknologi transportasi juga menjadi.
Penting. Lah kalau wali kota misalkan tidak tahu tata kelola ya apa nama kotanya, lalu tidak belajar.
Transportasi publik, ya sulit. Saya pernah ke Melbourne, itu bagaimana tata kotanya luar biasa.
Baik, tram itu luar biasa menjadi transportasi yang luar biasa. Kita kan nggak ada. Nah, saya tidak tahu.
Dalam konteks apa namanya Bang Said gitu ya, tadi mengatakan sudah sangat clear bahwa beliau.
Mengatakan tidak ada kata-kata memecah belah partai itu sudah pas, sudah cocok. Tetapi kalau menyalahkan.
Anies juga tidak bisa. Karena dalam konteks politik itu kan kawan dan lawan tipis, sangat beda-beda.
Tipis gitu. Di politik terkadang hari ini jadi lawan, besok jadi kawan, kawan jadi lawan. Seperti Nasdem saja.
Di periode pertama itu sangat kokoh dengan Pak Jokowi. Sangat kuat hubungan emosional antara Pak Surya Paloh dan Pak Jokowi.
Di periode kedua, saat ini sudah pupus saja itu apa namanya keakraban Pak Jokowi dengan Nasdem itu, dengan Pak Surya Paloh.
Artinya beda-beda tipis antara lawan dan kawan ini.
Oleh karena itu saya melihat kalaupun Mas Gibran gitu ya belajar dalam konteks transportasi, ya itu hal yang wajar kalau menurut hemat saya.
Kenapa? Karena memang Mas Gibran masih muda, masih panjang perjalanan politiknya, butuh pengalaman-pengalaman dari gubernur-gubernur yang dianggap sukses.
Siapa pun, mau Anies, mau Ridwan Kamil, mau Pak Ganjar, siapa pun boleh Pak Gibran untuk Mas Gibran belajar kepada gubernur-gubernur yang dianggap berhasil begitu.
Kawan dan lawan tipis Pak Said, dalam konteks ini berarti Pak Anies bisa dilihat sebagai kawan dong untuk belajar begitu bagi Mas Gibran.
Kalau Gibran mau belajar, belajar ke bapaknya saja, nggak usah jauh-jauh.
Bapaknya jadi gubernur tidak perlu belajar, tapi sukses.
Bapak jadi presiden, Kang Ujang tidak usah belajar, tapi legasinya luar biasa.
Ini kan soal talenta, soal kepemimpinan.
Yang hendak ingin saya sampaikan adalah begitu seseorang dipinang oleh sebuah partai politik dan dia ditetapkan jadi capres.
Maka gerak-geriknya itu tidak bisa kemudian tidak ada upaya untuk mendapatkan gain politik.
Apakah itu elektoral, apakah itu popularity, itu pasti.
Tidak mungkin nawaitunya bungkusannya silaturahim tidak ada yang menolak.
Tapi bahwa ada kepentingan di silaturahim itu iya.
Siapa sih di antara kita yang kemudian ketika seseorang silaturahim
Itu tanda kutip itu akan dipermasalahkan, pasti tidak.
Tapi bagi seorang calon presiden, ke mana pun dia melangkah.
Pasti dia punya pertimbangan, pasti punya kalkulasi, pasti punya perhitungan.
Maka kami juga perlu mengkalkulasi.
Artinya apa? Silaturahminya oke, tapi bawaan politiknya itu tidak bisa dihindari.
Punya ABCD, di mana dia strong, kuat, di mana dia lemah.
Maka selalu konteksnya saya akan silaturahim.
Ke mana-mana silaturahim.
Karena bungkusan itu paling nyaman.
Walaupun itu maknanya sesungguhnya adalah silaturahim politik.
Dalam konteks dia untuk mencari gain elektoral.
Bahwa dia akan mendapatkan atau tidak, itu kembali.
Kepada pemoles citra di belakangnya Anies.
Karena Anies saya pastikan tidak mungkin dia bergerak sendiri.
Dia apa kata pemoles citranya di belakang.
Dari sisi saya.
Oke.
Maaf ke Kang Ujang. Oke, nah.
Pertanyaannya kemudian, Pak Said, kalau misalnya kita lihat pertemuan ini.
Apakah memang di satu sisi tadi ya seperti Pak Said sampaikan,
Bakal calon presiden gerak-geriknya.
Pasti ada tujuan politiknya begitu.
Tapi ini lebih diuntungkan buat Pak Aniesnya.
Atau Mas Gibrannya sih sebenarnya?
Atau jangan-jangan PDIP sebenarnya yang kebakaran jenggot saja?
Tidak ada apa-apanya ini pertemuan.
Enggak, kami tidak kebakaran jenggot.
Yang kami garis bawahi kalau Anies masuk kepada soal pilgub kontestasi.
Karena bukan ranahnya Anies.
Gibran kader PDI Perjuangan.
Jenggot siapa yang mau dibakar kira-kira?
Saya tidak dalam konteks itu, jauh dari konteks itu.
Mau ke mana pun, kalau memang kami akan kebakaran jenggot.
Sebelum itu akan kami larang.
Tapi di PDP tidak ada larangan itu.
Tidak ada Mas Gibran dipanggil.
Dan itu saya jamin ke dalam forum seperti
Ini karena tidak bisa dihindari.
Mau ketemu siapa pun, terima atau tidak terima.
Kan di kontaknya di Mas Gibran.
Sama aja suatu ketika.
Erick sebagai wali kota Surabaya yang sukses di Surabaya.
Silaturahim, belajar lagi.
Transportasi publik Surabaya jauh lebih bagus. Oke, baik.
Tata kotanya sudah luar biasa.
Tadi yang disampaikan Pak.
Saya tadi menarik ya.
Pak Jokowi juga maju ke gubernur DKI.
Tanpa harus belajar dengan gubernur yang sebelumnya.
Begitu ya Pak Said ya, setidaknya ya.
Saya sekarang ke Kang Ujang.
Pertanyaan yang sama.
Dalam pertemuan ini kemudian sebenarnya siapa yang diuntungkan?
Pak Anies kah?
Atau Mas Gibran ya?
Ya, yang diuntungkan Pak Anies lah.
Beliau sebagai capres.
Ya Mas Gibran juga sebenarnya diuntungkan juga.
Sebagai katakan calon gubernur.
Kan begini Bang Said ya.
Pak Jokowi itu pembelajar yang ulung.
Saya kata Mahathir Muhammad begini.
Kalau ibarat mengangkat barbel gitu ya.
Pak Jokowi itu belajar dulu.
Angkat barbelnya 1 kilo gitu.
Bahkan sampai saat ini Pak Jokowi sudah 10 kilo.
Sudah semakin terlatih.
Jadi Pak Jokowi banyak belajar.
Saya baca bukunya Pak Mahathir Mohamad.
Jadi bukan berarti Pak Jokowi misalkan.
Jadi wali kota lalu dianggap sukses.
Ada gubernur.
Sudah tidak belajar, belajar.
Pasti banyak belajar.
Nah, oleh karena itu saya melihat.
Ya, Pak Gibran juga butuh belajar ke banyak orang.
Ke siapa pun lah belajar itu.
Kalau dalam saya sih melihat begini ya.
Kalau dalam istilah saya, Bang Said ya.
Kalau dalam agama itu begini.
Kalau ada intan itu mohon maaf ya.
Kalau di mulut anjing gitu ya.
Kalau itu intan, walaupun najis anjing itu.
Gitu loh.
sesuatu apapun yang baik itu dari siapapunnya diambil
mungkin mas gibran mau mengambil sesuatu yang baik dari anies

Mungkin Mas Gibran mau mengambil sesuatu yang baik dari Anies.
Siapa yang diuntungkan? Saya rasa kedua-duanya.
Tapi siapa yang lebih diuntungkan ya pasti Anies.

Beliau capres, ketemu Mas Gibran.
Seorang wali kota muda.
Anaknya Pak Presiden.
Ya tentu mendapatkan pemberitaan yang luar biasa.
Politik biasa di kita seperti itu.
termasuk mencitrakan diri di sosial media
Termasuk mencitrakan diri di sosial media.
Oke, sebelum ke Pak Said.
Saya ingin nanya dulu ke Kang Ujang sebentar, Pak Said.
Karena kita baru saja.
Melihat begitu ya.
Bagaimana Mas Gibran memposting foto makan bersama.
Dengan Mas Ganjar, Gubernur Jawa Tengah.

Yang dilakukan sebelum dengan Anies.
Jadi pertemuannya sebelum dengan Pak Anies.
Tapi baru saja diposting.
Lebih duluan diposting.

Acara makan bersama ataupun sarapan bersama dengan Pak Anies.
Ini bisa dilihat maknanya seperti apa ya, Kang Ujang?

Tapi ya maksud saya begini.
Pengen punya pengalaman yang banyak.
pengen punya pengalaman yang banyak
tentu ingin belajar seperti ayahnya tadi.
Ingin jadi wali kota yang sukses.
Ingin jadi gubernur yang sukses.
Sehingga bisa katakanlah sukses juga.
Menjadi presiden lah, katakan seperti itu.
Ini kan gubernur-gubernur yang dianggap.
Misalnya Pak Anies sebagai capres ya dianggap bagus.
Walaupun misalkan kelompok tertentu.
Tidak mengarah bagus. Pak Ganjar juga.
Sebagai gubernur dianggap bagus, dianggap loh ya.
Tentu yang pihak lain juga tidak.
Tadi bisa belajar ke.
Dua tokoh ini. Dan seandainya nanti.
Mas Gibran datang ke Ridwan Kamil.
Itu juga lebih bagus gitu loh.
Jadi saya melihatnya kalau.
Anak muda seperti Mas Gibran, seperti saya.
Ya tentu harus banyak belajar.
Dan belajar kepada.
Orang yang ahlinya, kepada orang yang
Berpengalaman, orang dianggap sukses.
Itu kan lebih baik, lebih bagus.
Tentu saya sih mengatakan ya bahwa.
Apa pun itu yang dilakukan oleh Mas Gibran.
Ketika dia ketemu Mas Anies.
Ketemu Mas Ganjar, ya itu.
Menjadi sebuah apa ya, anak muda.
Yang memang pengen ingin.
Belajar. Karena dia punya tanggung.
Tanggung jawab moral kelihatannya.
Itu akan mengusung.
Gibran untuk menjadi gubernur. Kan itu.
Tantangan yang besar bagi Gibran.
Punya harapan.
Besar ketika misalkan nanti.
Dicalonkan sebagai calon gubernur.
Itu punya visi yang besar, punya.
Untuk bisa menata katakanlah.
Di Solo, tetapi juga.
Nanti menjadi gubernur.
Saya kan sudah melihat pola pola.
Skema-skema ya yang dibangun.
Oleh PDIP terkait dengan.
Masa depan Gibran, terutama.
Pak Jokowi gitu. Kita kan sudah baca.
Tapi saya melihatnya tadi.
Gibran kelihatannya bukan di DKI.
Tapi di Jawa Tengah. Saya kemarin.
Ketemu senior saya.
Petinggi partai juga.
Kebetulan dekat Pak Jokowi gitu ya.
Mendapatkan info seperti itu.
Tapi nantilah itu soal lain.
Tapi saya melihat kalau Gibran ketemu.
Mas Anies, ketemu Mas Ganjar.
Bagi saya sesuatu yang positif itu adalah.
Anak muda yang ingin belajar.
Dari pengalaman-pengalaman seorang gubernur.
Begitu. Baik. Atau jangan-jangan biar
Skornya 1-1. Jadi sudah ketemu.
Pak Anies sudah ketemu juga.
Mas Ganjar, Pak Said benar nggak? Ini jadi kembali.
Ini kebolak-balik.
Yang silaturahim yang
Melakukan itu kan Anies Gibran.
Dan Kang Ujang mengakui bahwa.
Yang diuntungkan pasti yang lebih.
Diuntungkan pasti Anies.
Itu tidak bisa dihindari.
Belajar, saya setuju dengan.
Pernyataan Kang Ujang.
Dalam tradisi kami, Kang Ujang.
Dari mana saja datangnya hikmah itu.
Jika seseorang mengejekku.
Itu tradisi kami.
Silaturahim itu.
Makna jernihnya menjadi hilang.
Tidak bisa di.
Silaturahim.
Kami tidak bicara soal.
Mengeluarkan statement. Kan pasti.
Dikaitkan untuk dirinya.
Maka dia keluar kata-kata pilpres.
Narasi yang dibangun.
Yang dia, kalau bahasa saya,
Game politik yang mau diambil.
Itu Kang Ujang.
Dari sisi saya, Kang Ujang ya.
Baik, Pak Said yang terakhir ya.
Sudah bertemu dengan.
Pak Anies belajar banyak.
Berkomunikasi, masalah transportasi.
Bertemu dengan Mas Ganjar juga.
Gubernur Jawa Tengah, banyak pelajaran juga.
Diskusi yang diambil. Kira-kira.
Jadi gubernur DKI atau gubernur Jawa Tengah ya?
Kami sedang menata.
Kontestasi untuk pilkada.
Baik pilgub maupun.
Dan kami masih.
Dalam konteks membuat kriteria.
Dan sejumlah nama yang nantinya.
Akan diputuskan oleh DPP partai.
Sehingga belum ada kata.
Si A untuk profesi B.
Si B untuk prioritas si A.
Karena kami concern selalu.
Ibu Ketua Umum itu bukan soal.
Orang ingin jadi gubernur.
Tapi yang diukur adalah aspek kepemimpinan.
Sesuai kriteria yang ditetapkan oleh PDI.
Perjuangan, maka orang itu.
Sebagai kader berhak untuk.
Tingkat yang lebih tinggi.
Umpamanya dari
Dan PDIP seperti itu.
Dari Pak Jokowi.
Dari wali kota Solo ke gubernur, dari gubernur.
Ke presiden itu memang.
Yang harus dilalui. Tapi aspek
Adalah bukan soal gubernurnya.
Bukan soal wali kotanya, tapi aspek.
Kepemimpinan itu yang segala-galanya.
Bagi kami. Serta aspek ideologi.
Dan itu stempel kami.
Dan kita juga masyarakat adem melihat bagaimana tokoh.
Politik, duduk bersama, bersilaturahmi.
Kita lihat dampak ke depannya.
Seperti apa? Terima kasih Pak Said, Kang Ujang.
Sudah berbincang bersama kami di Prime News.
Malam hari ini. Selamat malam, salam sehat selalu.
Selamat malam, Mbak Elvira.